Menggunakan alat pelindung diri lengkap.
Petugas pemulasaran jenazah COVID-19.
Sabtu siang diterjunkan untuk mengevakuasi jenazah seorang wanita berusia 35 tahun.
Dari dalam rumahnya di kawasan Kampung Gedong, Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Mariani sebelumnya ditemukan meninggal Jumat sore akibat COVID-19.
Yang diperparah penyakit darah tinggi.
Ironisnya, korban yang meninggal dunia pada Jumat sore.
Sempat terlantar lantaran menunggu antrian pemulasaran.
Jenazah akhirnya baru dievakuasi petugas pada Sabtu siang menggunakan sebuah gerobak.
Jenazah Mariani selanjutnya dimakamkan.
Sesuai standar penanganan COVID-19.
Di TPU Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.